Masih seputar tertib berlalu lintas pada era digital, kampanye lalu lintas pun dilakukan ala zaman now.
Yang dilakukan sosok polisi yang menjadi viral di Kabupaten Bogor berikut ini misalnya.
Memanfaatkan media sosial, aneka tema vlog sosialisasi tertib berkendara pun menyentuh langsung jutaan targetnya warganet pengguna media sosial.
Demi keselamatan jiwa, polisi tak segan menindak pengguna jalan yang tak tertib berkendara.
Bisa diperlihatkan surat-suratnya. Kesalahan Anda tidak menggunakan helm, menggunakan kendaraan.
Bahkan jika artinya harus berhadapan dengan penampakan sekalipun, termasuk sosok Mbak Kunti yang satu ini.
Apalagi kalau ternyata polisinya pintar main sulap seperti ini.
kau mau apa
saya tidak mau kehelapan saya mau menolong raskar
Taatilah peraturan lalu lintas.
Jangan sampai menyesal di kemudian hari.
Ya, ada Brigadir Bayu Kristiana di balik inovasi kampanye lalu lintas dengan cara tak biasa ini.
Sosok anggota Satlantas Polres Bogor, Jawa Barat ini menjadi kian viral lantaran vlognya.
Menilang kuntilanak semakin banyak dibagikan di media sosial.
Kolaborasi sulap dan gimmick horor cuma satu di antara sekian banyak tema vlog kampanye tertib berlalu lintas.
Karya Brigadir Bayu dan Satlantas Polres Kabupaten Bogor.
Untuk ide, saya selalu melihat apa yang saat ini diminati oleh masyarakat.
Kenapa? Karena dengan cara itulah kita bisa menyampaikan pesan yang bisa diterima oleh masyarakat.
Karena saat ini himbauan berupa ucapan mungkin sudah jarang didengar.
Tapi ketika mereka bisa melihat efeknya secara visual, mereka bisa melihat langsung efek apa yang ditimbulkan ketika mereka melakukan pelanggaran.
Petugas loket Samsat Cibinong ini memang dikenal sebagai sosok polisi ahli sulap.
Di sela kesibukan melayani di loket Samsat, Brigadir Bayu kerap menghibur dengan trik sulapnya.
Bakat seni sulap sengaja didalami pemuda lulusan.
bagaimana cara melayani lintas
Negara pada 2008 ini sejak 6 tahun silam.
Selain karena hobi, kemampuannya sekaligus mendukung tugasnya mengedukasi masyarakat agar tertib berlalu lintas.
Bakat salah satu anggota Satlantas Polres Bogor ini juga tak lepas dari dukungan kesatuannya.
Kolaborasi atraksi sulap dan gimmick horor misalnya, diharapkan dapat membuka kesadaran masyarakat akan keselamatan berkendara.
Karena kami melihat sudah banyak.
Parodi-parodi yang ada yang sudah dibuat konten-konten oleh para teman-teman kami di kepolisian.
Tentunya ini adalah bentuk bagaimana kepedulian kami kepolisian mendekatkan diri dengan cara-cara yang anti mainstream.
Berkendara itu harus mentaati peraturan lalu lintas.
Dalam video lain, Brigadir Bayu juga beraksi saat menghadapi sekelompok remaja.
Menggunakan perumpamaan sulap gelas pecah, Bayu mensosialisasikan bahaya tidak memakai helm saat berkendara.